Ya, untuk mengetahui bagaimanakah antisipasi kepadatan lalu lintas di libur panjang Natal dan Tahun Baru ini,
Melalui sambungan telepon kita telah terhubung dengan Kepala Korlantas Polri,
Inspektur Jenderal Polisi Royke Lumowa di jalur Pantura Pekalongan, Jawa Tengah.
Langsung saja kita sapa, halo selamat pagi Pak Royke.
Selamat pagi Mas Iqbal dan Mbak Fani.
Saya di Kota Tegal.
Oh, di Kota Tegal, baik.
Tadi subuh yang di Pekalongan.
Pak Royke, bisa Anda jelaskan karena kemarin ataupun tepatnya tadi malam begitu.
Sempat terjadi kepadatan arus lalu lintas di kawasan Brebes menuju arah Pekalongan begitu.
Lalu antisipasi dari pihak kepolisian sendiri apa untuk mengantisipasi hal hal yang tidak diinginkan?
Apalagi tahun yang lalu sempat terjadi hal hal yang tentunya kemacetan yang cukup parah di sana.
Iya, saya jelaskan dulu penyebabnya.
Penyebabnya terjadi kepadatan di kota Pekalongan ya.
Bukan Brebes, juga di Tegal.
Tapi di Kota Pekalongan itu karena ada bottleneck.
Bottlenecknya itu satu adalah tingginya frekuensi perlintasan kereta api.
Perlintasan sebidang di kota itu ada 2 sampai 3 titik.
Kemudian memang ada beberapa kegiatan keagamaan yang persiapannya.
Yang harusnya dilaksanakan pagi ini.
Tapi persiapannya sudah sejak kemarin sore.
Sehingga ada sedikit perlambatan.
Kemudian ditambah lagi dengan.
Biasanya kalau sudah ada seperti ini di Kota Pekalongan ada kerja.
Sama untuk beberapa traffic light di kota Pemalang itu diatur.
Diatur, jadi ada perhambatan sedikit di Pemalang.
Tapi karena ada kerusakan ATCS-nya.
Sehingga kendaraan semua mengalir semua ke Pekalongan.
Tapi kami dengan kekuatan penuh ya.
Ada Polda Jawa Tengah.
Kemudian Polres setempat.
Apakah itu Pekalongan.
Dan bahkan sampai ke Tegal.
Semua turun tangan.
Saya pun berada di situ.
Di tempat itu.
Dan bisa cair jam 2 pagi, Mas.
Jam 2 pagi tadi.
Bisa mengalir yang tadinya antrian sampai 10 kilo lebih.
Bahkan dengan kecepatan 13 km per jam.
Akhirnya bisa terurai di jam 2 pagi, Mas.
Pak Royke tadi sempat menyebutkan.
Mengurainya itu memang membutuhkan waktu yang lama.
Dan kabarnya terjadi penyempitan ya Pak.
Di sejumlah ruas jalur di Pekalongan.
Bagaimanakah antisipasi dari Korlantas Polri ini?
Untuk mengurai kemacetan yang terjadi?
Ya tadi kami memberikan asistensi.
Di Kota Pekalongan itu kan banyak jalan alternatif ya.
Dia kan dalam kota.
Dia bukan garis linier.
Ada beberapa jalan yang bisa dialirkan.
Dengan kekuatan yang cukup.
Akhirnya panjang antriannya berkurang.
Dan akhirnya cair.
Jadi jalan keluarnya adalah.
Mengalirkan arus yang padat.
Ke beberapa jalan yang masih sepi.
Jadi tidak tertumpu pada.
Satu atau dua ruas jalan saja gitu, Mbak.
Pak Royke, kalau di tol sendiri.
Khususnya di tol Jagorawi.
Tol Cikampek maksud saya.
Truk-truk dilarang melintasi kawasan tersebut.
Apakah untuk di jalur Pantura sendiri?
Truk-truk masih sempat.
Ataupun masih tetap untuk dilintasi?
Bisa dilintasi, Pak?
Nah ini kalau truk ini kan memang.
Hanya untuk jalan tol, Mas.
Jalan tol, semua jalan tol di Jawa.
Kemudian ditambah jalan nasional di Bali.
Denpasar Gilimanuk.
Untuk jalan nasional, untuk arterinya.
Yang lainnya boleh gitu.
Jalan arteri yang lain itu boleh.
Berarti tetap.
Tetap melintasi.
Itu hanya di tol saja.
Apakah ini kan tentunya.
Truk ini menjadi salah satu alasan.
Ataupun penyebab dari kemacetan itu sendiri.
Apakah tidak ada pemberlakuan untuk jam operasional?
Berpengaruh sih.
Dia kan kapasitasnya besar ya.
Volumenya kan besar itu.
Sehingga turut mengganggu ya.
Mengganggu kelancaran arus lalu lintas.
Itu sih Mas, kami menilainya seperti itu.
Mungkin ke depan bisa dievaluasi ya memang.
Kalau memang pelarangan.
Ya mungkin sama dengan operasi Ramadhania atau Lebaran.
Ya sudah, bukan hanya di tol saja.
Tapi juga mungkin di arteri.
Cuman memang ini harus dibicarakan juga.
Dengan teman-teman kepengurusan atau pengusaha truk.
Atau angkutan barang ya.
Kadang-kadang memang ada perdebatan yang sangat keras.
Di Kementerian Perhubungan untuk negosiasi tentang ini gitu.
Di satu sisi dari pihak angkutan barang.
Mau seleluasa mungkin untuk beroperasi.
Kami dari pihak transportasi, pihak lalu lintas.
Dan angkutan jalan, ya bagaimana agar lancar.
Tentu itu dikurangi.
Ya inilah negosiasinya di sana gitu.
Pak Royke, nah ini sudah melihat bagaimanakah kemacetan yang terjadi di Pekalongan.
Dan kalau boleh Bapak sampaikan.
Apakah Bapak memiliki saran untuk para masyarakat?
Yang beraktivitas atau melintasi.
Jalur Pekalongan, bagaimanakah saran dari Bapak?
Agar tidak terjebak kemacetan yang katakanlah cukup panjang ini.
Kalau saat ini Mbak Fani kan sudah clear ya.
Untuk Kota Pekalongan.
Tetapi untuk antisipasi ke depan mungkin maksudnya Pak Fani.
Mungkin kami takutkan siang ini atau entah sore.
Di Jalan Wahid ya.
Di salah satu sudut di Kota Pekalongan.
Ada kegiatan keagamaan.
Ruas jalan itu akan ditutup.
Akan ditutup karena akan mengganggu kalau lewat situ.
Dialihkan ke jalan lain.
Jadi pasti memang ada kepadatan nih.
Pagi dan siang ini di sana.
Jadi silakan ikuti arahan petugas.
Di mana dialihkan.
Walaupun agak memutar sedikit.
Tapi itulah jalan yang lancar.
Jadi ikuti saja arahan petugas di mana akan dialirkan gitu.
Baik, yang kami akan terapkan.
Baik, Pak Royke, terima kasih sudah berbagi informasi.
Dengan kami di CNN Indonesia Today. Dan.
Kalau tadi di Pekalongan seperti yang sudah disampaikan Pak Royke,
Kita akan melihat di tempat lain.
Dan untuk mengetahui bagaimanakah pantauan arus
Lalu lintas pagi ini sudah ada korespondensi.
Indonesia, Mumtazah Chatradiningrat.
Di Jalan Tol Jakarta Cikampek.
Tepatnya di kilometer 12 Bekasi Barat, Jawa Barat.
Langsung saja kita sapa, sepertinya Taza ini.
Masih di dalam kendaraan.
Dan sepertinya lancar ya, padahal tadi pagi.
Sekitar pukul 6.
Fani mengatakan bahwa sempat terjadi kemacetan di sana.
Apakah Anda tidak merasakan kemacetan di sana?
Iqbal, ya memang di beberapa titik.
Kemacetan bahkan cukup parah.
Di mana kita hanya bisa berkendara dengan kecepatan.
Di bawah 5 km. Namun di beberapa titik.
Seperti di tempat saya berada saat ini.
Antara kilometer 12 hingga kilometer 13.
Memang ada masa-masanya kita bisa berkendara.
Dengan kecepatan antara 10 km hingga 20 km per jamnya.
Namun saat ini saya berada di kilometer.
13, nah, seperti Anda lihat sendiri Iqbal,
Sangat padat sekali, ada 5 ruas jalan.
Yang kemudian dipergunakan oleh para pengendara saat ini.
Dan memang kecepatan saya saat ini di bawah 5 km per jam.
Dan dengan saya melihat melalui peta juga.
Memang saat ini kepadatan cukup panjang juga.
Yang diperkirakan terjadi hingga kilometer 22.
Sebelumnya tadi saya juga berada di kilometer 2.
Iqbal, dari tol Jakarta Cikampek.
Memang juga sudah mulai terjadi kepadatan.
Di mana tadi sempat juga terjadi kecelakaan di kilometer 4.
Yang menyebabkan kepadatan arus lalu lintas di kawasan tersebut sepanjang 2 km.
Jadi memasuki tol Jakarta Cikampek dari Cawang.
Fani, Iqbal, memang sudah terlihat adanya kepadatan yang terjadi mulai kilometer 2.
Jadi sudah memulai perjalanan.
Para pengemudi sudah harus berkutat dengan kepadatan arus lalu lintas di pagi hari ini.
Begitu, karena banyak sekali para pengemudi yang saya lihat.
Memang mereka sebenarnya menginginkan untuk berkendara lebih awal.
Untuk menghindari macet.
Namun faktanya bahkan sejak pukul
Pagi memang kawasan ini tetap macet.
Karena dari kemarin sore hingga malam.
Memang lebih banyak pengendara yang melalui kawasan Jakarta Cikampek.
Baik untuk menuju ke kawasan Pantura.
Ataupun menuju ke kawasan selatan.
Jadi memang banyak sekali yang kemudian berkendara malam hari.
Dan saat ini bahkan dari kilometer 35 hingga kilometer 40.
Memang sangat padat sekali.
Sudah terlihat juga.
Memang juga kepadatan mulai dari kilometer 25 maksud saya.
Memang di sana pun juga padat merayap.
Dengan kecepatan di bawah 5 km per jam.
Dan memang diperkirakan untuk menempuh kurang lebih 50 km ini.
Para pengemudi harus bersabar untuk mengemudi kurang lebih dengan.
Waktu tempuh antara 1 hingga 2 jam.
Jadi bayangkan kalau biasanya 50 km normalnya dilalui dengan 1 jam.
Namun kemudian karena adanya jumlah kendaraan yang lebih.
Begitu, sehingga kemudian membuat kepadatan arus lalu lintas seperti ini.
Dan diperkirakan memang para pengemudi harus menghabiskan waktu 2 hingga 3.
Kali lebih lama pada saat mengemudi pada hari ini.
Dan Iqbal, Fani, terkait dengan jumlah kendaraan sendiri.
Memang diperkirakan pada hari ini kembali akan terjadi puncak arus mudik perayaan Natal.
Kalau kemarin di hari Jumat diperkirakan sudah lebih dari 103.000 kendaraan.
Yang melalui tol Jakarta Cikampek.
Namun kemudian pada hari diperkirakan juga jumlah yang sama akan melalui tol Jakarta Cikampek.
Jadi memang para pengendara harus benar-benar berhati-hati sebelum memasuki kawasan tol.
Karena memang ada beberapa titik kepadatan. Kalau saya
Anda lihat saat ini memang cukup lancar.
Namun di depan saya lihat memang sangat ramai juga ya.
Kalau kita lihat memang ini kurang lebih sepanjang 1 km cukup lancar.
Saya berada di kilometer 14 saat ini.
Dengan lancar, saya bisa mengemudi dengan cepat dengan kecepatan mencapai 30 km per jamnya.
Namun kalau kita lihat saya akan kembali menurunkan kecepatan.
Karena saya sudah memasuki kembali titik kepadatan.
Jadi inilah yang kemudian dapat dilihat oleh para pengendara pada hari ini.
Begitu bahwa ada beberapa titik.
Di mana kita bisa berkendara dengan cepat.
Namun kemudian ada beberapa titik lainnya di mana kita harus menurunkan kecepatan.
Karena memasuki titik terpadat di beberapa titik yang berada di sepanjang jalan tol Jakarta Cikampek.
Terkait arus lalu lintas di libur Natal dan Tahun Baru ini,
Ada aturan yang menyebutkan bahwa kendaraan berat itu dilarang untuk memasuki jalan tol.
Untuk mencegah kemacetan semakin parah.
Nah, berdasarkan pantauan Anda, apakah
Terlihat kendaraan berat ini atau tidak?
Sejauh pantauan saya tidak melihat adanya kendaraan berat yang masuk.
Begitu saya cuma melihat di sini ada bus saja, bus pariwisata.
Dan juga ada beberapa truk kecil begitu yang membawa barang kebutuhan.
Saya tidak melihat sama sekali adanya truk-truk besar yang membawa barang begitu.
Dan memang sebelumnya sempat diberitakan bahwa memang pada saat momen libur.
Natal tahun baru ini ada sejumlah truk yang kemudian memasuki tol Jakarta Cikampek.
Namun kemudian memberikan alasan bahwa sebenarnya mereka ada.
Kemudian tengah melalui proses untuk pulang begitu ke tempat asal mereka.
Karena mereka habis baru selesai mengirimkan barang ke Jakarta.
Jadi mereka membawa truk kosong untuk keluar dan kembali ke tempat asal mereka.
Namun hingga dalam pagi hari ini saya masih belum melihat, namun tadi saya melihat satu truk saja.
Menuju ke arah.
Tol Bekasi Barat begitu, namun saya lihat di sini masih belum ada truk-truk begitu.
Yang kemudian masuk ke dalam tol Jakarta Cikampek.
Hanya ada truk-truk kecil saja yang kemudian saya lihat tadi.
Sejauh ini begini saja pantauan saya hingga pagi hari ini, Fani Iqbal.
Kita stopkan dulu Taza di sini karena takutnya ada keterusan.
Justru Anda nanti liburan ke Bandung ataupun ke Cirebon.
Taza, terima kasih itu tadi Mumtazah Chatradiningrat.
Yang melaporkan langsung dari kawasan Tol Jakarta Cikampek.